Setelah semuanya oke itu biasanya. The next step-nya itu dikasih ke audio stage, audio dub.
Jadi nyaman didengar oleh para penonton.
Mengatakan penipuan amal palsu memanipulasi kepedulian tulus masyarakat terhadap orang lain di komunitas mereka.
Nah, ini sering kali dibilang miniatur atau replika dari Raja Ampat versi Jawa.
Jadi berbagai macam pepes suka dari ikan, ayam.
Ya, yang sangat bukan membahayakan tapi yang merugikan.
Jadi dalam kekerasan di relasi personal itu ada yang namanya siklus kekerasan.
Tentunya dengan harga berkawan.
Nah, untuk melihat langsung dan juga ikutan sahur di sana, sudah ada rekan kami Wida Subianto.
Tapi berarti ini ya istilahnya udah safe lah, lu ada kuliahan lah kalau misalnya lu ya amit-amit gak keterima di UI, lu kan udah ada backingan ya kan? Cadangan. Benar. Cadangan.
Sehingga dalam waktu 6 sampai 8 jam di waktu siang hari.
Hari ini tanggal 24 one way pertama cukup lancar.
Tapi saya juga sempat mendengar gitu, ada nama Bu Sri Mulyani misalnya yang juga sudah ramai santer begitu.
Mengatakan hal ini menandai titik balik dalam pengobatan penyakit ini.
Biasanya pelengkap sebelum makan utama itu.
Abis ngambil 5 pemain sekaligus.
Dan dia pemegang medali emas Presiden Cup di kelas dia.
Oleh karena itu kita harus mengikuti perkembangan teknologi, tentu nanti di teknisnya di apa namanya Kementerian Menkominfo.
Pria warga Kecamatan Rancabungur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat ini
Sudah sesuai bahwa targetan kami kan dari awal saya sampaikan.
Sebetulnya beliau juga punya background di kimia ya Pak Edi ya.
Nah, ini mengapa tidak ditelusuri?
Dan ya, PDI Perjuangan akan.
Jadi dalam beberapa hari kemarin.
Untuk beli peralatan skincare dan pakaian juga sih.
Mudik adalah tradisi turun-temurun di Indonesia.
If there are no casters and there are no analysts,
Dan aksesoris khas suku Dayak.
Karena memang jarang sekali.
Di tengah jadwal yang semakin ketat ya Bu.
Nah, tapi ketika seorang individu jatuh cinta, baik laki-laki ataupun perempuan,
Tetapi di BCA sendiri kita lihat bahwa demand untuk kredit itu cukup besar.
Lebih kepada apresiasi.
Trail, habis trail baru saya istirahat, saya mulai.
Karena kalau peraturan, maka petugas di lapangan bisa bertindak.
Bersaing dengan 13 negara itu cukup membuktikan bahwa pengaruh Hallyu ini besar banget ya.
Bulan Ramadan tahun ini menjadi pengobat rindu para pecinta.
Biasa begitu soalnya kalau di Bandung sama di Jawa Barat begitu AA, Dede gitu. Iya.
Red flag atau masalah untuk pertama kalinya.
Rasa gurih dan pedas di dalam menu ini. Enak.
Nah, harus ikut tes kayak pelajaran gitu, SBM, UTBK ya. SBM gitu-gitu ya.
Itu berapa kadar gula yang seharusnya kita miliki.
Ya tentu ini menjadi bagian penting.
Di sini juga ada interfaith journey.
Baik, terima kasih Mbak Tiffany.
Warga asli Desa Sawohan, Kecamatan Buduran, Sidoarjo ini
Keempat dan kelima olahraga, keenam dan ketujuh istirahat.
Iya. Kalian kan penerus peradaban.
Nah, tapi kita mau tanyakan juga, apakah Anda merasa bahwa pelibatan masyarakat sipil
Misalnya nanti 3 bulan pertama itu memang dikatakan masih sama dengan analog ya.
Dan anaknya bahkan jadi ikut khawatir.
Seperti kotak P3K, obat-obatan ringan, alat pemadam api ringan atau APAR,
Kurang lebih 200 undang-undang sektoral.
Nah, akhirnya waktu itu tuh abang saya tuh punya temen juga, Kak.
Dan today, kalau boleh saya lanjutkan.
Iklim Mongolia yang dingin dihangatkan lewat kaldu mendidih yang cocok dipadupadankan dengan berbagai jenis bahan makanan.
Tugasnya aku di sini, saya mengajak semua keluarga Indonesia, semua masyarakat Indonesia harus bisa memberikan apresiasi.
Tiba-tiba disuruh nge-rap nih, ya Allah.
Presiden dari badan tersebut, Hayden Groves.
Beraneka ragam bahan inilah yang membuat kerupuk bisa sangat bervariasi.
Kereta ke Surabaya masuk semuanya, geruduk-geruduk masuk gitu. Soalnya dulu kan penumpang kereta nggak terlalu banyak kayak begini. Dari kereta datang.
Eceran pun terkena imbasnya. Salah satunya Nur Afrianti, penjual bensin eceran ini mengeluhkan.